Para arkeolog di Mesir masih menunggu hasil pemindaian makam Raja Tutankhamun.
Yang dapat mengungkapkan rahasia terbesar dalam sejarah Mesir.
Pemindaian beresolusi tinggi yang dilakukan pada bulan Oktober menunjukkan.
Dua ruangan tersembunyi dalam makam Raja Tut.
Yang dipercaya banyak arkeolog sebagai tempat peristirahatan terakhir Ratu Nefertiti.
Pada Jumat waktu setempat, Kementerian Peninggalan Sejarah Mesir Khaled El Enany.
Mengatakan hasil pemindahan makam Raja Tut akan selesai dalam waktu satu pekan.
Jika ruangan tersebut terbukti menjadi makam Ratu Nefertiti,
Maka hal tersebut akan menjadi penemuan paling signifikan dalam dunia arkeologi Mesir.
Dan membuka jalan untuk mengetahui periode paling misterius dalam sejarah Mesir.